Kita lihat di sini ada Agus Harimurti Yudhoyono yang merupakan Ketua Umum Partai Demokrat.
Kita akan bergeser begitu ya untuk mendengarkan pernyataan langsung dari
AHY. Bertemu dengan Pak SBY benar dan apa yang dibicarakan, Mas?
Benar, beliau menyampaikan itu, Pak Prabowo menyampaikan itu di depan para ketua umum partai politik.
Di malam ketika kita mengumumkan pasangan cawapres.
Dan beliau menyampaikan niat dan itikat baik untuk bisa bersilaturahim dengan Pak SBY di Cikeas.
Sebelum kita ke KPU bersama-sama.
Dan tadi tentunya diterima dengan sangat baik, alhamdulillah, dan senang bisa melihat dua tokoh bangsa.
Dua pemimpin yang kita harapkan bersahabat dari muda dan terus bersahabat untuk Indonesia yang semakin maju ke depan.
Pasti diberikan dorongan penuh, bukan hanya doa.
Karena Pak SBY sendiri telah berjanji ingin benar-benar membantu menyukseskan perjuangan Pak Prabowo dalam pemilu.
Mas Ahy. Kemarin kan ketemu Mas Gibran. Sempat bertemu sama Mas Gibran, Mas, pada saat itu bicara apa saja sih?
Apakah benar Mas Gibran meminta restu kepada Demokrat untuk menjadi bacawa pres dari Pak Prabowo?
Ya, tentu Mas Gibran dengan niat yang baik juga ingin bersilaturahim dan secara langsung berbicara.
Dan kami berdiskusi dengan baik. Saya sendiri hubungan dengan Mas Gibran kan baik sebetulnya dari dulu.
Dan kemarin tentu secara khusus kita bicara tentang potret, potensi, peluang, juga tantangan dalam Pilpres 2024.
Kita membaca peta politiknya seperti apa, dihadapkan dengan poros-poros yang ada.
Dan saya senang karena jernih bisa kita diskusikan bersama.
Bahwa pada akhirnya kita ingin mengukur kekuatan yang kita miliki.
Koalisi Indonesia Maju ini yang terdiri dari sejumlah partai politik pengusung.
Kita punya kekuatan dari ketokohan capres kita Pak Prabowo.
Tapi juga kita ingin meyakinkan bahwa struktur partai, mesin partai, pengusung ini benar-benar berjalan dengan efektif.
Dan tentunya kita berharap juga relawan yang juga bisa membantu kesuksesan dari Pilpres kita.
Mas Gibran hari ini juga ketemu sama SBY.
oh saya nggak tahu
Setelah ini kan kita persiapan untuk ke Indonesia Arena dan setelah itu kita ke KPU.
Dari Demokrat sendiri dan Mas Agus, apa sih hal menarik yang waktu dari pembicaraan?
Yang dari gagasan dari Mas Gibran yang membuat Demokrat juga memberikan suara kepada Mas Gibran?
Yang jelas begini ya, Demokrat ini kan sudah berada dalam koalisi Indonesia Maju.
Kami benar-benar menghormati proses yang telah berjalan dan tentunya memberikan otoritas sepenuhnya kepada Pak Prabowo sebagai capres.
Beliau menentukan pilihannya kepada Mas Gibran, kami tentu memberikan dukungan.
Tentu dengan harapan besar ia menang.
Menang mutlak dengan harapan juga bisa membawa berbagai kemajuan dan juga perbaikan terhadap kondisi bangsa.
Nah, kita tentu membahas tentang bagaimana ke depan ekonomi dan kesejahteraan kita makin baik.
Kemudian juga urusan keadilan dan lain sebagainya.
Yang jelas kita belum terlalu jauh membicarakan visi misi.

Kemarin itu adalah pertemuan yang baik sebagai gestur, bukan hanya gestur politik tetapi juga persahabatan dan secara personal.
Tentunya ingin kita bisa berjuang bersama-sama dalam menyukseskan pemilu nanti.
Cukup?
Satu lagi Mas, kemarin Pak Jokowi bilang ada reshuffle nih.
Sudah ada surat mungkin, katanya kan isinya dari Partai Demokrat, mungkin ada surat dari Mensesneg atau
Oh, nggak ada, nggak ada. Saya
Saya mengikuti memang beredar rumor sana, beredar rumor yang.
Beredar di masyarakat, tetapi tidak ada itu, tidak ada pembahasan tentang itu.
Ya. Oke.
Terima kasih.
Ini bagaimana sebenarnya tone dari teman-teman Partai Demokrat, Mas, melihat nama Gibran Rakabuming Raka begitu?
Apakah memang semuanya bulat setuju atau mungkin ada pro dan kontra dari teman-teman Demokrat?
Dalam sebuah demokrasi kalau ada yang setuju tidak setuju itu pertama wajar dan sangat wajar.
Dalam partai politik mana pun dan dalam komunitas mana pun.
Tetapi yang jelas Demokrat itu memiliki komitmen.
Ketika kami sudah mengusung Pak Prabowo sebagai capres, artinya kami tidak berpikir yang lain.
Kita ingin Pak Prabowo menang, menang mutlak dan menjadi presiden 2024.
Nah, begitu pula ketika beliau telah menetapkan pilihannya berdasarkan masukan dari berbagai pihak.
Mas Gibran sebagai cawapres, ya kita juga tidak ada tujuan lain, tidak ada agenda lain.
Kita ingin pasangan Prabowo Gibran juga menang, kira-kira begitu.
Terakhir Mas, ini soal politik dinasti begitu.
Mas AHY kan sendiri juga ayahnya merupakan politikus senior begitu Pak SBY.
Kemudian Mas Gibran juga beberapa kali setelah putusan MK kemudian diusung menjadi bacawa pres di Koalisi Indonesia Maju.
Diberikan narasi-narasi soal dinasti politik begitu.
Kalau Mas Aye sendiri menganggap bahwa hal ini adalah suatu hal yang wajar begitu?
Anak presiden maju menjadi bacawa pres?
Sejauh saya pikir kita semua mengikuti segala prosesnya dengan baik.
Ya, kita ingin.
Sekali lagi demokrasi ini tetap matang, tetap bermartabat.
Kita ingin rakyat juga selalu memiliki pilihan-pilihan dalam kontestasi memilih pemimpin, termasuk juga wakil-wakil rakyat.
Dinasti politik itu adalah sesuatu yang akan terus didiskusikan, diperdebatkan di setiap negara, di setiap demokrasi mana pun.
Tetapi yang jelas sekali lagi kita berharap Indonesia dapat terus menjunjung tinggi nilai-nilai yang baik juga.
Dan mudah-mudahan pemilu ke depan.
Menjadi pemilu kontestasi gagasan, visi misi, program, komitmen, dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan juga tetap berjalan dengan damai dan tidak terjadi polarisasi, benturan-benturan yang terlalu keras.
Sehingga membuat kerukunan kita terganggu dan tentunya akan mengganggu pembangunan kita ke depan.
Oke, baik. Terima kasih Agus Harimurti Yudhoyono. Terima kasih Mas Ketua Umum Partai Demokrat.